Usai pembahasan tingkat 1 yang baru selesai pada Selasa dini hari, rancangan Undang-Undang
Ibu Kota Negara atau RUU IKN diagendakan diangkat dalam rapat paripurna DPR ke-13. Masa sidang ketiga.
Tahun 2021 hingga 2022 yang digelar secara hibrid pada Selasa siang. Rapat dihadiri 77 anggota DPR.
Secara fisik dan 190 anggota secara virtual. Rapat paripurna dihadiri langsung oleh seluruh
Pimpinan DPR, serta perwakilan pemerintah seperti Menteri PPN dan Kepala Bappenas, Suharso Monoarfa,
Dan Menteri Keuangan Sri Mulyani. Ketua Panitia Khusus Ibu Kota Negara atau Pansus IKN, Ahmad
Doli Kurnia membacakan putusan tingkat 1 dan meminta persetujuan anggota dewan yang hadir.
Dari 9 fraksi, Doli menyebutkan penolakan hanya dilakukan oleh perwakilan dari fraksi.
PKS yang menyatakan bahwa pembahasan RUU IKN sangat singkat dan terburu-buru, sehingga berpotensi.
Cacat formil dan material. Adapun fraksi Partai Keadilan Sejahtera menolak hasil pembahasan RUU.
Tentang IKN dan menyerahkan pengambilan keputusan selanjutnya pada pembicaraan tingkat 2 pengambilan.
Keputusan dalam rapat paripurna DPR RI. Usai pembacaan putusan tingkat 1 dibacakan, Doli.
Meminta persetujuan seluruh anggota dewan yang hadir terkait pengesahan RUU IKN menjadi undang-undang.
Dan mayoritas fraksi menyetujui RUU IKN menjadi undang-undang. Terkait pembiayaan pemindahan
Ibu kota negara ke Kalimantan Timur, usai rapat paripurna, Menkeu Sri Mulyani menegaskan hal
Ini tidak akan membebankan anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN. Nantinya, skema
Pembiayaan akan dilakukan dengan skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha atau KPBU.
Maupun skema pendanaan swasta atau BUMN maupun BUMD. Sri Mulyani menyatakan bahwa sesuai dengan
Undang-Undang IKN, akan dilakukan 5 tahapan pemindahan ibu kota negara yang dimulai pada 2012.
Meskipun tak secara tegas menyebutkan persenan angka penggunaan APBN, namun Sri Mulyani menyebut.
Bahwa tahap pertama yang berlangsung pada 2022 hingga 2024 kemungkinan akan menggunakan banyak.
APBN dan digelontorkan kepada Kementerian PUPR guna membangun infrastruktur dasar. Jadi sebetulnya.
Kita akan lihat tahapannya tadi yang sudah ada di dalam undang-undang, ada 5 tahapan. Tahapan yang
Paling awal adalah 2022-2024. Itu biasanya kalau di front end ya pasti APBN akan lebih banyak. Untuk tahun
Ini kita akan lihat terutama kementerian yang paling depan sekarang ini, yaitu kementerian tempatnya.
PUPR. Jadi kita lihat kemarin dengan Pak Menteri PUPR, dilihat dari alokasi anggaran yang sudah ada.
Dan bagaimana kebutuhan yang lebih urgent untuk mulai momentum pembangunan di sana. Sri Mulyani.
Juga menegaskan porsi penggunaan APBN untuk ibu kota negara baru nantinya akan disesuaikan.
Dengan pendanaan prioritas pemerintah lainnya.
Seperti pemulihan ekonomi nasional dan juga pandemi COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.